Keinformasi lain, pengusaha Indonesia dan India sepakat meningkatkan kemitraan bisnis di empat sektor.
Kesepakatan ini merupakan tindak lanjut hasil CEO Forum Indonesia India yang digelar sebelum kunjungan Perdana Menteri India ke Indonesia.
Kamar Dagang dan Industri Indonesia Kadin dan Confederation Industry of India CII.
Melaporkan kesepakatan kemitraan bisnis ini kepada Presiden Joko Widodo serta Perdana Menteri India Narendra Modi di Istana Negara.
Kerjasama di empat sektor tersebut meliputi kemitraan di bidang manufaktur, tambang, farmasi, dan infrastruktur.
Kadin dan CII juga sepakat bahwa kedua organisasi yang menaungi para pengusaha India dan Indonesia ini.
Akan berbagi informasi terkait isu ekonomi, perdagangan, serta memberi dukungan untuk kemudahan bisnis pengusaha dari kedua negara.
Pada Selasa malam, Perdana.
Ya, pada Selasa malam Perdana Menteri India Narendra Modi tiba di Jakarta.
Narendra Modi akan berada di Indonesia hingga Kamis 31 Mei 2018.
Menteri India ini merupakan.
Perdana Menteri India ini merupakan langkah untuk memenuhi undangan Presiden Joko Widodo.
Sekaligus membalas lawatan Jokowi ke India pada Januari lalu.